Coach STY juga waktu sudah kena kartu merah kan lama tuh nggak mau meninggalkan. Apa yang terjadi sebenarnya, Pak Erick?
Ya, dia menunjukkan gestur dia tidak, iya, dan maksudnya bukan keputusan yang tepat gitu. Nggak mau keluar lapangan.
Itu menegangkan sekali, Pak Erick. Ya.
Ya buat kita yang di sana lebih tegang lagi. Ya kan?
Kalau Rosi tahu suasana di stadium itu supporter Indonesia.
Udah keluar kata-kata dari A sampai Z.
Ini kan ada Kongres FIFA di Bangkok tanggal 16-17, saya akan juga bicara beberapa dengan eksekutif di FIFA ya.
Sampai kemudian soal wasit ini, tim anak-anak cerita, para pemain kita cerita bahwa coach STY menangis juga.
Pak Erick juga ikut memiliki perasaan yang sama dengan Ya iyalah.
Dengan jerih payah mereka yang luar biasa, dengan prestasi. Semuanya
Bicara mereka jangan nangis, tegak kepala.

Ya mereka.
Nangis semua lah. Gitu. Ya karena.
Tahu.